Sebelum ke Paskibraka itu Dika sudah mengikuti Paskibra di SMP.
Paskibraka itu udah merupakan cita-cita juga, merupakan salah satu impian juga.
Jadi Dika pernah bilang gini, waktu itu pengibaran HUT RI ke-73, masih ingat.
Dia pernah bilang gini, "Saya pasti akan ada di situ."
Oke, ditanam di dalam pikiran dan hati ya.
Saya pasti akan ada di situ mengibarkan bendera di Istana Merdeka.
Dan alhamdulillah dengan segala usaha Dika, doa Dika, segala ikhtiar Dika, tekad Dika.
Alhamdulillah bisa menjadi bagian pembentang juga ya Kak.
Soalnya bagian pasukan 8 pembentang itu pun susah.
Kita perlu ada usaha juga.
Setelah itu kita di sini untuk menjadi pasukan 8 tuh kita diseleksi lagi.
Siapa yang memenuhi syarat untuk menjadi pasukan 8.